Akan memberikan penjelasan terkait adanya video viral.
Pasti ada temuan, bukan hanya buta warna. Ada.
Antaranya yaitu tinggi badan. Cukup ya? Masih ada? Kekurangannya apa sehingga dia mempelajari.
Buku itu atau memang ketika dia gagal dia
Tentu hal ini tidak dibenarkan.
Karena ini tidak sesuai dengan ketentuan peraturan dan juga.
Apa yang menjadi.
Ketentuan di dalam perundang-undang kita bahwa bangsa Indonesia ini.
Bukan berdasarkan khilaf.
Jadi Polda Metro Jaya tentunya akan mendalami ya video tersebut.
Karena kita sudah mendapat data.
Itu terjadi di daerah Jakarta Timur.
Kami akan mencari data dulu.
Terhadap pengendara-pengendara yang nampak di dalam video viral tersebut.
Kemudian tentunya kita akan memanggil mereka.

kita akan mencari data
Kemudian juga akan menanyakan maksud tujuan.